Sementara itu, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menunjukkan dukungan Indonesia terhadap Palestina dengan memakai syal berbendera Palestina.
Syal berwarna putih berbendera Indonesia dan Palestina tersebut ditunjukkan Retno saat berpidato di sesi pembukaan Bali Demokrasi Forum di Banten Kamis pagi.
Retno juga mengecam pengakuan Amerika Serikat atas Yerusalem, Palestina sebagai ibu kota Israel, menggantikan Tel Aviv.
Indonesia akan selalu bersama rakyat Palestina untuk mendukung hak-hak mereka yang selama ini banyak direnggut oleh Israel.
Setelah panel yang pertama kita dan scarf ini adalah dibuat oleh para janda yang hidup di Gaza. So the story behind this scarf is apa ya, sangat touchy karena yang membuat ini adalah para janda yang tinggal di Gaza dan sekali lagi saya memakai scarf ini untuk menunjukkan komitmen tidak hanya pemerintah Indonesia tetapi masyarakat Indonesia bahwa kita selalu bersama dengan Palestina. Ini handmade ya?